Makan sandwich western sudah biasa, kalau sandwich Jepang sudah pernah coba.
Yuk ikut saya.
Tempat pertama saya ada di kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Di sini Anda bisa mencoba beragam menu sando mulai dari isian telur mayones, tuna, hingga daging keju dan telur.
Sang pemilik Unbex Julian mengatakan, sando menjadi makanan sehari-hari masyarakat Jepang ketika sarapan atau sebagai cemilan.
Di Jepang biasanya sando dimakan dalam keadaan dingin. Namun orang Indonesia justru lebih suka mengkonsumsinya dalam keadaan hangat.
Resep sando di sini juga disesuaikan dengan lidah orang Indonesia.
Dengan sedikit kita rubah dalam segi rasa.
Soalnya di sana biasanya mereka lebih plain untuk yang egg mayo.
Jadi benar-benar cuma rasa telur, udah telur aja gitu.
Nah, di sini kita coba buat develop lagi nih rasanya.
Kita sesuaikan dengan lidahnya orang Indo.
Jika dibandingkan dengan sandwich western yang biasanya menggunakan roti jenis gandum atau sourdough.
Sando menggunakan roti yang bahan utamanya susu.
Memang dari segi rasa juga berbeda ya dengan sandwich western yang biasa kita makan.
Dari rotinya berbeda, kalau biasanya sandwich western itu agak keras.
Di sini jauh lebih lembut rotinya karena dia memang dari milk bread.
Untuk isiannya, yang mayo itu rasanya memang agak tawar.
Kalau untuk yang tuna, dia rasanya gurih, asin, yang bikin senyum gitu.
Kalau Anda suka yang sedikit asin dan nggak terlalu suka yang bermayo, bisa cobain yang beef and egg.
Harga sando di sini berkisar 50 ribuan per porsi.
Beralih ke tempat selanjutnya.
Restoran Jepang di Plaza Indonesia, Jakarta Pusat.
Di sini saya mencoba menu lain yaitu sando chicken katsu, ebi katsu, hingga wagyu.
Menu di sini dibuat menggunakan selada, mayones, dan saus tonkatsu yang memang banyak digunakan untuk masakan.
Berbeda dari sando sebelumnya, roti di sini dipanggang terlebih dahulu dengan margarin agar sedikit lebih garing.
Kualitas daging yang dipilih pun premium.
Sehingga untuk mencobanya Anda perlu merogoh kocek 50 hingga 170 ribu per porsi.
Bagaimana? Dari tampilan saja sudah menggugah selera, bukan?
Ya, memang sando ini merujuk pada roti lembut khas Jepang isinya katsu.
Sama nih seperti di depan saya.
Untuk overall di sini memang masakan Jepang beda ya dengan masakan Indonesia.
Tidak terlalu tasty, tapi sesuai selera tetap enak juga.
Wagyunya di sini dia medium rare, yang dikunyah juicy dan favorit saya.
Yang ini nih, sando ebi katsu.
Udangnya goyang di lidah.
Di sisi lain, protokol kesehatan di tengah pandemi pun jadi perhatian.
Protokol kita sih, kita setiap guest yang datang pasti selalu kita sanitize ya mejanya.
Terus udah gitu kita punya staffnya juga memakai masker.
Terus udah gitu juga udah divaksin.
Namun, tentu di tengah angka COVID yang semakin meningkat,
Anda disarankan untuk menikmatinya di rumah dengan bungkus bawa pulang atau memesan online.
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Jakarta.